Kebakaran zona 2 TPST Bantar Gebang, Kota Bekasi, Jawa Barat berhasil dipadamkan petugas kebakaran pada Minggu pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Berdasarkan pantauan di lokasi pada Minggu pukul 19.00 waktu Indonesia Barat, proses pendinginan dengan menyiramkan air ke bukit sampah yang dibantu dengan alat berat telah selesai dilakukan.
Berdasarkan keterangan Kepala Dinas Lingkungan Hidup Pemprov DKI Jakarta Asep Kuswanto, kebakaran di zona 2 TPST Bantar Gebang terjadi pada Minggu sekitar pukul 14.15 waktu Indonesia Barat.
Menurut Asep, zona 2 TPST Bantar Gebang merupakan zona tidak aktif, sehingga dugaan penyebab pasti munculnya api belum dapat diketahui.
Namun kebakaran terjadi saat cuaca panas dan kering.
Pemicu kebakarannya memang tidak diketahui karena memang api tiba-tiba muncul dari dalam zona.
Hal ini memang bisa disebabkan.
Karena situasi panas dan di dalam sampah itu terdapat banyak material yang memang bisa menghantarkan panas.
3 jam kita tadi berjibaku mengerahkan 15 damkar punya DKI, kemudian 4 damkar punya Kota Bekasi, dan 2 damkar punya UPSC sendiri, 4 mobil tangki dari UPSC sendiri, dan ada beberapa tangki juga dari sudin-sudin yang ada di wilayah Jakarta.
Hitam muncul dari kobaran api yang membakar gunungan sampah di zona 2 TPST Bantar Gebang pada Minggu siang.
Api yang dengan cepat membesar sempat membuat panik warga sekitar.
Ya makanya saya panik itu api itu udah nyebrang ke sini. Kalau nggak nyebrang ke sini saya nggak panik.
Nyebrang ke sini takut mau sama saya udah di.

Pindah-pindahin barang, Be. Sempet.
udah sempat pindah pindahin barang be

Kosong.
Akibat kebakaran ini, antrean truk.
Sempat mengular di sepanjang jalan menuju pintu masuk TPST Bantar Gebang.
Di antaranya truk sampah DKI Jakarta.
Liputan CNN Indonesia.